Raksasa mesin pencari informasi di dunia maya Google merilis pencarian paling trending yang terjadi di Indonesia sepanjang tahun 2018.
Apakah pencarian Anda termasuk di dalamnya?
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa, tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Renhat Sirait pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Okay Google, how did we search in 2018? Di.
SAR gabungan hari ini kembali melanjutkan upaya evakuasi korban.
Terlihat seorang bocah memanjat tiang bendera.
Google Indonesia merilis rangkuman topik pencarian terpopuler yang dilakukan warganet Indonesia sepanjang 2000.
Sebanyak 6 kategori diumumkan oleh Google.
Mulai dari penelusuran paling populer, tokoh paling banyak dicari, selebritas, lagu, hingga peristiwa nasional.
Menariknya, pada kategori selebritas, nama dari dalam negeri mendominasi pencarian di Google.
Nama Nissa Sabyan, Marion Jola, dan Lucinta Luna bertengger di tiga posisi teratas, mengalahkan girl band asal Korea, Blackpink.
Jelang pemilihan presiden 2019, sejumlah tokoh mendominasi dalam pencarian terbanyak.
Mulai dari Joko Widodo, Prabowo Subianto, hingga Ahok dan Ratna Sarumpait.
Diikuti oleh film dari dalam negeri, Dilan 19.
Dan rentetan pesta olahraga.
Mulai dari Piala Dunia Rusia 2018.
Sementara itu, sejak 2017, Virgoun 2 tahun berturut-turut menjadi penelusuran paling populer.
Total klip musik berjudul Bukti telah ditonton oleh 200 juta penonton.
Virgoun pun menjelaskan kerjasama tim dalam mengelola channel YouTube dan tidak menyarankan penggunaan clickbait.
Sebenarnya lebih ke organik sih ya, kita nggak cuma bermain di YouTube aja.
Gitu kita juga naruh hashtagnya juga, kita sebarin promonya juga di sosmed yang lain.
Jadi memang bersinergi ya, Facebook juga gue masih orang yang mungkin.
Udah mandang rendah kali ya Pebbles, apa nggak terlalu signifikan, tapi ternyata tuh lumayan signifikan.
Ini kan memang tempatnya berkarya, tempatnya kita mengekspresikan apa yang kita punya, jangan dikotorin sama yang begitu-begitu.
Karena emang ya itu tidak lain dan tidak bukan memang karena AdSense ya.
Kalau zaman dulu waktu belum ada AdSense, belum ada penghasilan dari YouTube, ya orang nggak sampai segila itunya bikin clickbait.
Supaya orang ngejar ngejar ngejar.
Viewer. Kalau subscriber sih nggak mungkin ya, kalau begitu udah ketahuan clickbait pasti orang nggak bakal mau subscribe.
Tapi viewer kan mereka dapat.
Mira Sumanti, selaku Search Marketing Manager Google Indonesia menjelaskan.
Metodologi menjadi hal utama dalam sistem algoritma Google.
Jadi metodologi kita untuk membuat namanya List Year in Search 2018 ini sama seperti tahun-tahun sebelumnya.
Kita melihat pertama adalah top queries di Indonesia atau top penelusuran di Indonesia.
Yang mengalami.
Peningkatan penelusuran paling tinggi dibandingkan tahun 2017.
Jadi pertama mereka itu volume query-nya gede dan peningkatan penelusurannya itu tinggi dibandingkan tahun sebelumnya.
Kalau masalah tren apa yang kita lihat berbeda dari tahun lalu ke tahun sekarang sih, itu ada beberapa bidang sih.
Tahun ini kita lihat sebenarnya tren-tren yang paling prominent itu adalah bagaimana anak-anak muda di Indonesia itu berkarya untuk bangsanya.
Namun jelang Pilpres 2019 akan digunakan lebih baik untuk menangkal berita bohong alias hoax.
Jeris Nindya, Jakarta.